Jelang peluncuran internet Starlink di salah satu puskesmas di Denpasar, Bali,
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin meninjau lokasi acara Minggu pagi tadi.
Setelah berkeliling puskesmas, Budi menyebut persiapan sudah rampung dilakukan.
Di sisi lain, Budi juga menyambut positif peluncuran Starlink, internet berbasis satelit untuk sektor kesehatan di Indonesia.
Ia menyebut ada sekitar 700 dari total 10.000 puskesmas di Indonesia masih belum mendapatkan koneksi internet.
Diharapkan Starlink dapat membantu komunikasi dan mempermudah akses informasi di dunia kesehatan di Indonesia, khususnya untuk daerah terpencil.
Dengan adanya Starlink, 10.000 puskesmas ini yang tadinya 2.700-an susah mendapatkan akses internet.
Dan 700-an itu tidak memiliki akses internet dan mereka tersebar kan di 7.000 pulau di Indonesia.
Sehingga layanannya tidak akan berbeda dengan puskesmas atau puskesmas pembantu ataupun posyandu yang ada di daerah perkotaan.